Dan memang jelang pelaksanaan vaksin campak dan rubella atau campak Jerman secara serentak ini,
Suara penolakan pun muncul dari sejumlah orang tua di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ya, lembaga pendidikan berbasis keagamaan juga meragukan kandungan vaksin campak dan rubella.
Pemerintah pusat melalui Kementerian Kesehatan rencananya akan menggelar vaksinasi campak rubella secara serentak 10 Agustus mendatang.
Namun, suara penolakan terkait rencana vaksinasi campak rubella ini mulai terdengar di tengah masyarakat.
Sejumlah orang tua di Tasikmalaya, Jawa Barat menolak vaksinasi campak rubella yang akan diberikan.
Mereka menduga kandungan vaksin campak tidak halal dan mengandung unsur yang justru membahayakan kesehatan anaknya.
Saya secara mentah-mentah tolak dengan jelas dan nyata.
Karena alasannya vaksinasi itu yang pertama belum bisa membuktikan.
Bagaimana fungsi dan tujuannya.
Yang kedua, itu adalah aset daripada bukanlah orang-orang yang ingin menyehatkan.
Bahkan banyak orang yang terjadi dengan adanya vaksinisasi, itu banyak terjadi suatu kemadaratan.
Hal senada juga diutarakan pengasuh Lembaga Pendidikan Berbasis Keagamaan Ihya Asunah, Paseh, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Minimnya sosialisasi membuat pengasuh pondok pesantren meragukan vaksinasi campak rubella.
Banyak orang tua siswa yang justru menolak dengan alasan ketakutan akan kandungannya.
Menyerap dari aspirasi orang tua wali santri itu ada kekhawatiran.
Kekhawatiran ini didasarkan banyak hal, banyak faktor berkaitan dengan keraguan-raguan yang berkembang berkaitan dengan masalah vaksinasi ini.
Tentunya dari berbagai macam hal yang dibutuhkan sosialisasi atau presentasi yang mesti.
Diserap oleh orang tua.
Sejauh ini pihak pondok pesantren belum memberikan izin untuk digelar vaksinasi karena menunggu persetujuan seluruh orang tua siswa.
Diharapkan sosialisasi menyeluruh dilakukan pemerintah agar informasi yang diterima masyarakat tidak simpang siur.
Apalagi banyak orang tua yang menerima informasi vaksin campak rubella mengandung bahan dari babi.